Banjir hari kelima di kawasan Kecamatan Bandar Kedung Mulyo, Jombang, Jawa Timur belum juga surut.
Bahkan ribuan warga mengungsi di tanggul Sungai Brantas.
Meskipun beresiko selama di pengungsian, semua pengungsi bergotong royong membangun tenda ala kadarnya hingga harus berbagi tidur dengan kambing.
Salah satunya adalah Dusun Kedung Gabus, Kecamatan Bandar Kedungmulyo, Jombang, yang hingga kini masih terendam banjir.
Ketinggian air di dusun ini masih mencapai 1 meter.
Lantaran belum juga surut, ribuan warga pun masih memilih bertahan di lokasi pengungsian di atas tanggul Sungai Brantas.
Bahkan pengungsi pun harus berbagi tempat dengan kambing di bawah tenda yang dibangun ala kadarnya dari terpal.
Satu tenda ini untuk bernaung 10 orang.
Meskipun ada kekhawatiran di atas tanggul Sungai Brantas, pengungsi ini memilih bertahan karena masih takut kemungkinan adanya banjir susulan.
Lantaran tanggul Afur Besuk belum juga diperbaiki.
Tempatnya adanya gini ya.
Jadi Mau di mana lagi? Tiap hari juga sama kambing.
Satu tenda ada berapa keluarga, Pak?
Ini kalau kemarin saya hitung ada 10 KK sini.
Satu tenda.
Satu tenda ini.
Ini dibangun swadaya seperti ini.
Ya swadaya sama rekan-rekan.
Sementara itu pemerintah desa berdalih bahwa semua kebutuhan pengungsi sudah terpenuhi.
Termasuk tenda dan selimut.
Sama pemerintah kecamatan, pemerintah kabupaten, alhamdulillah banyak support dari pemerintah kabupaten.
Tenda kemarin saya sampaikan ke Bupati juga tenda, selimut, alhamdulillah semalam sudah dikirim semua.
Ya sudah tercukupi semua.
Kalau logistik ya.
Hingga Senin siang, banjir masih merendam pemukiman warga di Desa Bandar Kedungmulyo, Jombang.
Ribuan pengungsi masih bertahan di atas tanggul Sungai Brantas.
Lantaran lokasi tersebut dekat dengan.
Agung Wibowo, Jombang, Jawa Timur.